Akhirnya kamu balik juga, aku cari-cariin dari tadi.
Pisah sama kamu semenit udah kayak setahun, tau gak?
Perlu banget ya gandengan kayak gini.
Ya harus dong, Love. Kita kan udah jadian.
Jadi ke mana pun kamu pergi, aku selalu ngikutin kamu.
Kayak diikutin sama setan.
Kamu tahu kan gimana perasaan Mel nanti?
Gue masih bingung.
Dari mana coba daddy-nya Mel bisa tahu semua itu?
Batu bata?
Ikut sama gue.
Gue udah dengerin saran lo.
Ya terus, lo nyalahin gue?
Lo enak aja lo nyalahin gue.
Kan lo yang nyuruh.
Ya tapi kan itu cuma saran doang.
Ya enggak, tetap aja gue harus makan perasaan gue kayak gini, gak enak sama sekali.
Masa gue harus berpura-pura sama diri gue sendiri?
Ya kan gue udah bilang ikhlas.
Ih, dasar batu bata.
Kenapa sih kita ribut mulu?
Udah di sana mendingan lo.
Udah lo sana, ngapain juga masih di sini? Gi sana pergi.
Gak mau, susah.
Aduh, lo tuh mau ribut ya di sini?
Siapa juga yang mau.
Kan.
Itu ada orang lewat lagi.
Rese banget sih lo.
Orang beneran kok tadi barusan.
Ada suara kaki.
Awas. Apa lagi ya?
Jangan sampai ketahuan.
Putri kok lama banget ya?
Kasih waktulah sama Putri.
Putri juga butuh waktu kali.
Jangan lu pepet-pepet terus.
Emang gue kelihatan ada ngekang dia?
Gue cuma khawatir aja sama dia.
Orang kalau lagi jatuh cinta susah dibilangin.
Jodoh emang gak ke mana.
Cari minuman sama gue yuk.
Kasian daripada lo sendiri kayak gini dianggurin.
Mending lo cari tuh cewek-cewek lain di sini.
Satu kali ditolak.
Dua kali ditolak.
Ketiga kalinya juga pasti nyangkut.
Tunggu aja tanggal mainnya.
Pangeran mana ya?
Kok belum balik-balik sih?
Paling si pangeran ke toilet, Mel.
Ke toilet gak mungkin selama ini.
Seharusnya kan gue sebelahan terus sama pangeran biar vlognya tuh bagus.
Ntar juga balik.
Gue gak bisa jauh-jauh dari my prince, oke?
Sebentar lagi juga gue bakal bucin.
Akhirnya kamu balik juga, aku cari-cariin dari tadi.
Pisah sama kamu semenit udah kayak setahun, tau gak?
Perlu banget ya gandengan kayak gini.
Ya harus dong lo.
Mereka kan udah jadian.
Jadi ke mana pun kamu pergi, aku selalu ngikutin kamu.
Kayak diikutin sama setan.
Sedetik sama Mel itu rasanya kayak seumur hidup.
Sumpah, gue bener-bener mau cabut dari sini.
Kamu pasti haus ya? Mau aku ambilin minuman gak?
Kan barusan gue bilang gak usah.
Tetep aja diambilin.
Gue kepikiran terus sama apa yang bokapnya Mel bilang ke.

Gue kepikiran terus sama apa yang bokapnya Mel bilang ke gue.

Kayak nggak nyaman di sini.
Gue sebenarnya mau balik duluan nih, soalnya gue agak pusing.
Cuman pusing dikit aja.
Tapi udah pengen pulang.
Gue duluan ya, kalian gak apa-apa kok di sini aja sampai pestanya selesai.
Ya udah, bareng gue aja pulangnya.
Ngapain juga lama-lama di sini?
Yaudah, kita pulang bareng-bareng.
Gue antar kalian.
Tapi kan pestanya belum selesai.
Yeah, I told you. I look
gue kelihatan cantik kan
Ya kalau ada something wrong, I will.
Kan Mel sama Pangeran udah jadian.
Pasti mereka bakal bucin dong.
Terus lo bakal jarang-jarang hangout sama pangeran dong.
Mendingan lo hangout sama kita aja.
Hangout sama kita asik juga kok.
Cowok lo dia emangnya?
Kamu pasti suka banget kan?
Kalian udah jadian ya, Mel?
Hubungan kalian udah diresmikan kan?
Ya dong.
Kita baru aja jadian malam ini.
Di ulang tahun aku.
Kamu pasti juga seneng banget kan, Beb?
Komen dong, Pangeran.
Gimana kelanjutan hubungan kalian?
Yang pastinya pangeran punya perasaan yang sama sama aku.
Kalau misalnya dia nggak sayang juga dia nggak bakal datang ke sini.
Andai Mel bisa tahu isi hatinya pangeran.
Dan Mel gak sebucin itu ke pangeran.
Pasti pangeran gak akan ada di posisi sulit seperti ini.
Gue kasihan sama mereka berdua.